Kita ditentang sama orang tua hubungannya.
Terus sekarang mama-mama kita berantem.
Ribut-ribut kecil unyu gara-gara minyak goreng.
Tapi masih untung kamu gak kayak Siti Nurbaya.
Yang disuruh nikah sama kakek-kakek.
Pokoknya berat banget ya perjuangan kita kita ya.
Iya dong, Bebe.
Kamu baby sok lucu banget deh.
Lihat muka kamu aja udah lucu.
Tapi asik kan pacaran backstreet backstreet gini.
Sama siapa tuh anak?
Gak akan nurutin apa kata Mas.
Percuma, Mas, percuma, gak akan, Mas.
Mas sudah ingetin dia berulang-ulang kali.
Tapi dia akan tetap ngelakuin hal yang sama.
Itu udah sifat, Mas.
Sifat dia seperti itu sama aku.
Dan dia gak akan bisa nerima aku sampai kapan pun.
Mas terima aku terus menerus disakitin sama Reva.
Mas mau aku luka parah lagi?
Enggak seperti itu.
Saya nggak seperti itu maksud Mas.
Ada apa ya?
Kok tega-teganya sih?
Reva itu mesti berbuat ke kamu seperti itu?
Reva juga adalah satu-satunya anak Mas kan?
Mas, aku udah cerita panjang lebar.
Dari A sampai Z.
Tapi ternyata apa, Mas?
Mas tetap gak percaya sama omongan aku.
Percuma juga aku cerita sama Mas.
Udah mas, Mas sekarang pulang.
Oke, Mas lepasin.
Mas bukan gak percaya sama kamu, cuma.
Cuman Mas lagi berpikir.
Kamu dan Reva adalah.
Orang-orang yang sangat berarti bagi Mas.
Sekarang Mas pulang aja.
Ke rumah Mas yang mewah.
Aku tinggal di rumah kontrakan yang kumuh dan jelek kayak gini.
Biarin, tinggalin aja aku sendiri.
Gak apa-apa, Mas pulang aja, oke?
Mas pulang aja.
Sayang, denger dulu.
Mas tidak rela.
Kalau kamu tinggal di tempat yang seperti ini.
Kita akan cari rumah baru buat kamu.
Dan untuk sementara kamu bisa tinggal di hotel yang lebih layak buat kamu.
Itu juga yang aku gak suka.
Reva selalu bilang bahwa aku adalah.
Cinta sama hartanya Mas.
Bukan cinta sama masnya.
Aku nggak mau tinggal di hotel karena.
Itu mubazir, sayang juga uang, Mas.
Gak bisa untuk masa depannya Reva.
Gak usah lah, Mas.
Mas tetap tidak akan rela lihat kamu tinggal di sini.
Dan Mas akan carikan rumah buat kamu.
Sekarang juga kita pergi.
Kita pergi cari rumah buat kamu.
Kita akan temui apa itu agen properti.
Mas punya teman sama dia.
Jam segini dia masih buka.
Jadi kita sekarang ke sana.
Kita pilih rumah.
Mas pasti masih capek banget, Mas butuh istirahat.
Mas lakukan semua ini demi kamu, sayang. Oke. Nah, ini Pak, ini adalah tipe
Adenium. Ini adalah tipe terbaik dari yang kami punya.
Gimana sayang? Kamu suka? Aku suka banget, Mas.
Ada, Pak. Kalau biasanya kan sewa unit tuh full furnished kan?
Oh, pasti. Boleh, Pak.
Kamu suka dengan rumah ini, sayang?
Kalau aku boleh jujur sih, sebenarnya aku suka banget, Mas, sama rumah ini.
Ini bener-bener rumah impian aku.
Oke, kalau gitu gimana kalau kita ambil rumah ini?
Iya mas, thank you.
Oh, tentu bisa, Pak.
Jadi setelah pembayarannya selesai, 2 hari rumah ini sudah bisa ditempati.
Oke, saya ingin menempati rumah ini mulai besok.
Jadi kalau kamu tidak bisa mengusahakan, lebih baik kita batalkan saja pembeliannya.
Saya akan usahakan besok rumah ini sudah bisa ditempati.
Kamu aturin semuanya ya.
Makasih banget.
Aku tuh bener-bener seneng banget. Makasih ya, Mas.
Iya, tapi maaf sayang, malam ini kamu harus tinggal di rumah mama.
Kamu karena Mas nggak rela kamu tinggal di tempat kontrakan kamu.
Dan besok baru kita bisa tinggal di tempat ini.
Nggak apa-apa, Mas. Kalau cuma semalam pasti Mama nggak akan curiga kok.
Kalau aku tinggal di rumahnya mama.
Mas, thank you. Aku happy banget.
Kamu mau nggak renovasi sedikit atau segini aja udah cukup buat kamu?
Mas, apa yang lagi kamu pikirin, Mas? Kamu sampai bengong gitu loh, Mas. Cerita dong sama aku.
Ah ya, jujur aja Mas lagi bingung ya.
Kalau nanti kamu tinggal di rumah baru, Mas pasti kan akan ikut sama kamu.
Terus Reva akan tinggal sendirian dong.
Ya itu pilihan, Mas. Mas juga bisa kan sekali-sekali nginep rumah aku.
Gak masalah kan?
Ya nggak bisa gitu dong. Masa rumah tangga tinggalnya misah-misah kayak gitu?
Ya mau gimana lagi, Mas? Aku bener-bener udah gak tahan lagi sama Reva.
Nggak, takutnya gini, kalau Reva tinggal sendirian, gimana ya?
Kan berarti dia bebas, nggak ada yang ngawasin. Dia nanti bisa ajak tuh teman-temannya datang ke rumah.
Yang Mas takutin satu, nanti dia bisa malah ajak pacarnya ke situ.
Dan kita nggak bisa kontrol kan apa yang terjadi sama mereka.
Bener juga ya. Aduh, gimana nih? Nanti dia bisa bebas pacaran sama Boy.
Enggak, enggak. Itu nggak boleh terjadi.
Ya udah deh Mas, aku ngalah. Aku ngalah karena aku sayang sama Reva.
Yaudah, Reva boleh tinggal bareng sama kita. Tapi dengan satu syarat.
Reva harus nurutin dan mau ngikutin peraturan dari aku.
Karena bagaimanapun aku adalah ibunya. Aku sayang sama dia.
Dan ini aku lakuin demi kebaikan dia juga.
Jadi dia harus ngikutin peraturan dari aku. Oke?
Aku lakuin ini karena aku ingin didik dia menjadi anak yang baik karena aku adalah ibunya.
Hebat kamu. Mas kagum sama kamu. Mas kagum.
Ya kalau dia nggak mau, itu pilihan dia. Berarti kalau dia nggak mau, dia harus tinggal di asrama.
Kalau dia mau, dia bisa tinggal di rumah bareng sama kita. Pilihan dia kan, Mas.
Kita lakuin ini buat dia, buat kebaikan dia, supaya dia punya etika.
Iya, ya. Kamu betul juga.
Sabar sama Bebek Melmel lah.
Bebek, telepon dong.
Ih, akhirnya aku bisa dengar suara kamu yang merdu lagi.
Hidup aku makin indah aja nih.
Bebeb, aku seneng banget bisa denger suara kamu.
Gimana, kamu udah beli HP secondnya?
Iya dong, Bebek Melmel.
Ini kan demi kamu.
Ah, kamu lucu banget sih.
Tapi kita pacarannya romantis ya.
Kayak Romeo and Juliet gitu.
Kita ditentang sama orang tua hubungannya.
Terus sekarang mama-mama kita berantem.
Ribut-ribut kecil.
Gara-gara minyak goreng.
Tapi masih untung kamu gak kayak Siti Nurbaya.
Disuruh nikah sama kakek-kakek.
Pokoknya berat banget ya perjuangan kita kita ya.
Iya dong, Bebep.
Kamu baby sok lucu banget deh.
Lihat muka kamu aja udah lucu.
Tapi asik kan pacaran backstreet backstreet gini?
Sama siapa tuh anak?